Yang lain nggak perlu tahu dulu.
Soal perbedaan katak sama kodok.
Soal Kang Bahar.
Soal semua orang yang ada di bisnis kita.
Ada yang udah lama saya mau omongin ke Akang.
Kan saya udah pensiun.
Ada kekosongan kepemimpinan, Kang.
Bisnis ini melibatkan banyak orang.
Melibatkan banyak pihak.
Yang levelnya bukan buat saya ada di situ.
Mereka sudah tahu kamu.
Dan kamu sudah tahu mereka.
Saya nggak siap jadi pemimpin.
Akang jangan pensiun.
Kalau Akang tetap pensiun.
Kita bubar.
kita boleh berpikirkan
kita bisa berhubungan
berubah aja semua
Bisnis ini melibatkan
Mereka yang sebenarnya.
Membuat kita itu.
Mereka nggak mau.
Bubar. Mereka juga nggak mau kehilangan bisnis mereka. Kalau kamu nggak siap, Mus, apa yang sudah
Tertata rapi akan jadi berantakan. Akan terjadi perebutan kekuasaan, akan ada korban. Korbannya.
Itu kamu, anak buah kamu, dan pebisnis-pebisnis kecil yang selama ini kamu lindungi.
Kamu satu-satunya orang yang akan percaya, Mus. Mana baju security kamu? Ini.
Takut posisi saya direbut.
Tapi karena memang dia pantas buat ditendang.
Kang Jamal ada kerjaan dari developer apartemen.
Jangan bilang sama saya kalau si Jamal sekarang jadi pemborong bangunan.
Maksa warga yang nggak mau supaya mau ngejual tanah sama rumahnya.
Murad sama Pipit sudah neror mereka.
Sekarang giliran saya kasih ketegasan sama mereka.
Ikuti perintah si Jamal.
Kasih tahu saya perkembangannya.
Saya sudah punya alasan buat nendang si Jamal.
Kang Mus.
Kalau nggak dipaksa.
Memangnya Bapak mau ke sini?
Sekarang saya sudah di sini.
Mau bicara apa?
Saya akan lepas Bapak.
Akan mengantar Bapak.
Silahkan bicara dengan keluarga.
Dan juga warga lain yang tetap kekeh nggak mau jual tanah sama rumahnya.
Buat jemput Bapak.
Dan juga warga lain yang tetap kekeh nggak mau jual tanah sama rumahnya.
Bapak dan semua yang jemput.
Dan gak akan ada kabar.
Siapa aja yang berpihak ke Jamal. Aman, Kang. Apa?
tiada aku ini
Saya mau nendang si Jamal.

Biar saya tendang sekalian.
Kalau kita kecolongan di terminal.
Saya yang tanggung jawab.
Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa.
Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa, kelapa.
Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa. Kelapa, kelapa.
Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa.
Per, tahan, Per, Per.
Ada ibu melarikan diri.
Pur.
Jangan kepala dulu, Bu.
Per, maju Per.
Jeruknya berapa, Kang?
Banyak, Bu, belum saya hitung.
Bisa ditawar, Bu.
Kira-kira atuh, Bu.
Masa dari 12.000.
Ditawar jadi 2.000.
Si ibu naiknya cuma 500.
Sekarang Akang turun atuh.
Tuh, Akang juga kan turunnya cuma 500.
Paling juga 10 dikasih.
Boleh dicoba dulu gak?
Jamal lagi ada masalah. Posisi.
Yang dulu jadi anak buahnya buat ikut dia.
Kang Mus udah mateng.
Sehebat-hebatnya Jamal, nggak gampang ngelawan Kang Mus.
Ah, saya mau cari aman aja, Kang, sama Akang.
Berarti kamu juga punya tanggung jawab.
Jangan ada orang kita yang membelot ke jamaah.
Tenang aja, Kang.
Siapa tahu yang manis cuma ini aja.
Nih, biar nggak penasaran.
Udah berenangnya, Kang?
Cuma diajak ngobrol sama disuruh beli kopi.
Tapi kalau sekilo 10.000 menurut saya masih kemahalan.
Ibu mau nawar berapa lagi?
Tetap 5.000.
Gak bisa atuh, Bu, kalau 5.000 mah.
Ya kalau nggak bisa ya udah nggak maksa.
Eh, si ibu, masa udah nyobain dua nggak jadi beli?
Iuran, iuran, iuran.
Kenapa kamu saya tagih iuran?
Tampang kesal kayak gitu.
Saya bukan kesal sama Akang.
Tapi sama ibu yang barusan dari sini, Kang.
Selamat.
sampai jumpa lagi
selamat siang pak adi
Bagaimana soal rumah? Calon istri Bapak sudah setuju?
Mungkin karena baru lihat gambar, belum lihat lokasi.
Mungkin mau mempertimbangkan tipe yang lain.
Kalau mau di lokasi yang beda, saya juga bisa bantu.
Sebetulnya kamu nggak perlu tahu.
Tapi ini supaya kamu gak.
Perlu menghubungi saya lagi.
Rencana saya beli rumah.
Saya tunda nggak tahu sampai kapan.
Loh, katanya Bapak mau beli rumah sebelum nikah.
Memangnya nikahnya mau diundur juga?
Maaf, saya lagi sibuk.
Halo, ada laporan apa?
Sepertinya hubungan Kinanti dan Aditya ada masalah.
Kenapa kamu bisa punya pikiran gitu?
Dia ngebatalin beli rumah, ditunda, atau sampai kapan?
Soalnya rencana nikahnya juga diundur.
Kita harus ketemu.
Aku harus nyelesain persiapan buat sidang akhir.
Itu alasan kamu aja.
Kamu punya pacar?
Tapi cuma sebentar.
Cinta banget ya.
Udah diajak nikah.
Pacar Imas yang cuma sebentar itu.
Dik dik itu siapa?
Pacar Imas yang cuma sebentar itu.
Dia itu teman sekolah, tetangga di kampung atau apa?
Anak buahnya Kang Mus.
Yang paling buat kamu jadi masalah apa?
Dia bilang kerjanya apa?
Justru waktu Imas nanya.
Dia nggak mau jawab kerjanya apa.
Memang udah, Teh.
Kan udah putus.
Saya udah nanyanya.
Kamu balik aja ke dapur.
Masa Kang Mus nggak tahu?
Jawab aja, nggak usah bilang.
Masa Kang Mus nggak tahu?
Semacam lagi sedih.
Imas yang tahu.
Teh Kinanti sedih kenapa?
Nggak tahu, Kang.
Kang Mus marah.
SMS nomor teleponnya Aditya.
Sama alamat lain di mana saya bisa cari dia.
Saya sengaja nyari kamu, Jang.
Bos Jamal masih perlu orang nggak?
Siapa mau masuk?
Saya aja malah pengen pindah ke pasar.
gak apa apa tetah ikut bos jamal
tapi dik dik kayaknya betah
Ambisius.
saya mau ke rumah
Dik itu penjilat.
Kamu kenapa nggak seperti Dik Dik?
Sebenarnya saya juga bisa jadi penjilat.
Tapi lidah saya kalah panjang dibanding lidah si Dik Dik.
Kalau kamu mau pindah ke pasar.

saya mau pindah ke pasar
Orang di posisi kita.
Serba nggak enak.
Kamu memangnya siap?
Gobang aja ya.
Yang tadinya satu level sama kita, bisa pegang terminal.
Kalau ada kesempatan gantiin Bos Jamal atau Kang Komar.
Serius.
Bapak ada? Bapak ada, Pak.
Silahkan duduk. Sebentar saya panggil Bapak.
Pak, ada Pak Bagja.
Sudah saya persilahkan duduk di teras.
Si Imas suruh ke depan.
Es teh manis mah udah nggak cocok.
Buat orang-orang seumur kita.
Bapak mau pesan apa?
Sama wajit Cililin yang kemarin dibeli Kirani.
Selama Imas kerja di sini.
Baru sekali, Dak, lihat Bapak ketawa.
Iya, biasanya kan cuma senyum lebar.
Bapak kelihatannya lagi bahagia.
Bukan lagi serius.
Maksud Amin, kamu serius waktu ngasih tahu bapak ketawa?
Kita harus ketemu.
Sudah ada ikut campur urusan kita.
Saya mah sebenarnya udah nggak boleh.
Makan manis-manis seperti ini nih.
Stop makan yang gini.
Sama Kang, saya juga.
Kinanti pergi dulu ya.
Eh, salim dulu.
Yang nomor dua, yang bungsu.
Kinasi kan yang
Pertama, yang kedua Kirani.
Yang ketiga Kinanti.
Untung papih kamu dulu.
Dapat mami kamu yang cantik.
Memangnya saya jelek?
Kalau enggak, anak saya jadi seperti saya.
Memangnya saya jelek?
Kalau saya jelek.
Pi, Kinanti buru-buru.
Bismillah, jangan lupa.
Bismillah. Iya, Mang.
Wali kota sudah ada yang nelfon saya.
Kita diundang ke pendoponya wali kota.
Untuk melaporkan langsung.
Soal masalah di sini.
Yang memaksa kita untuk menjual tanah dan.
Rumah kita. Kita ketemu wali kota.
Wali kota mau ketemu kita?
Hebat, wali kota mau ketemu kita.
Mau dengerin laporan kita.
Itu nggak hebat kan?
Emang seharusnya begitu.
Wali kota kan kerja untuk warganya.
Jadi urusan bisnis sudah.
Sedang menempuh sebuah perjalanan.
Apa yang mau Akang tinggal, tinggalkan saja semua.
Jangan masih ada bagian.
Biarlah itu menjadi bagian masa lalu.
Nggak semudah itu.
Banyak orang yang.
Dalam bisnis ini. Nah, celilin, celilin. Celilin. Siap. Kamu perlu gabung sama Bos Jamal. Bukan buat jadi anak buah dia.
Itu gara-gara banyak pikiran.
Gara gara banyak pikiran.
Atau gara-gara terlalu sering dijabak sama Kang Mus?
Saya kempesin kamu.
Susah kalau dari sebelah sini.
Kamu mau pesan minum apa?
Siapa yang ikut campur urusan kita?
Apa yang kamu maksud ikut campur?
Dia nemuin aku.
Kamu jangan macem-macem sama anaknya Kang Bahar.
Kamu bisa saya bikin empuk seperti ubi Cilembu.
Yang matang di oven.
Maksudnya macam-macam apa?
Kalau kamu gak suka sama aku.
Aku gak boleh ngebuat kamu ngerasa terganggu.
Kalau aku bisa buat kamu jatuh cinta.
Jangan bikin kamu sedih.
Jalan deket Gor Saparua.
Ya. Aku mau pergi dulu, mau ketemu Kang Mus.
Masih ada yang mau aku omongin.
Orang tua kamu keberatan punya mantu aku?
Karena mereka tahu siapa papi aku.
Kamu mijitnya nggak bisa lebih enak.
Ini kurang enak, Kang.
Keras tapi kurang pas.
Maaf Kang, mungkin saya kurang berbakat.
Bukan kurang berbakat, tapi kurang latihan.
Saya kan gak pengen jadi tukang pijit.
Tapi kamu harus bisa, harus pinter, harus terampil.
Supaya saya nggak perlu ke tukang pijit.
Belajar sama si Jupri, gimana caranya mijit yang enak.
Jupri kan gak datang-datang lagi semenjak dihajar sama Akang.
Gak betah ikut Komar.
Siap menjalani tes fisik?
Tes fisik seperti apa, Bos?

terima kasih burnt out saya
Udah sore, kita pulang aja.
Saya masih butuh uang.
Masih harus bayar utang.
Pinjaman buat biaya rumah sakit.
Emangnya kamu punya cara lain?
Saya sudah gak mau nyopet lagi.
Kang Mus jangan ikut campur urusan Kinanti.
Kamu yang jangan ikut campur urusan saya.
Ngejalanin tugas yang dikasih papi kamu.
Perasaan saya kenal kamu.
Saya ingat sekarang.
Kamu sama teman kamu.
Barusan habis nyopet lagi ya?
Ini.

Sana.